Sudah bergabung bersama kita Wakil Ketua Umum Pengurus Besar Ikatan Dokter Indonesia, Dr. Adib Khumaidi.
Selamat malam Dr. Adib.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Oke, kami turut berduka 100 dokter yang ini sampaikan meninggal dunia sejak pandemi COVID-19, Dokter Adib.
Dengan angka yang disampaikan oleh IDI, 100 dokter yang meninggal akibat COVID-19 yang dikhawatirkan adalah kasusnya melonjak.
Rumah sakit kewalahan, tenaga kesehatan, dokter, perawat, kemudian kelelahan, apakah itu yang menjadi penyebabnya, dokter?
Ya, itu memang menjadi salah satu faktor sebenarnya.
Jadi di antara faktor-faktor kalau kita lihat di dalam problem yang saat ini yang membuat resiko terpapar itu semakin tinggi di tenaga medis dan tenaga kesehatan.
Salah satu faktornya adalah faktor kelelahan atau burnout yang terjadi pada tenaga medis dan tenaga kesehatan.
Yang itu bisa dipicu juga salah satunya karena beban pekerjaan, karena overload atau overcapacity dari pasien-pasien yang di akhir-akhir ini semakin melonjak di dalam perawatan.
Tapi ada faktor-faktor yang lain yang juga kemudian menjadi pemicu adalah yang kedua adalah terkait dengan protokol pelaksanaan kesehatan di pelayanan kesehatan.
Karena kita bicara terkait dengan safety culture.
Dan behavior safety di para tenaga medis dan tenaga kesehatan.
Yang itu kemudian saat ini perlu kita gencarkan kampanye untuk kemudian kepatuhan terkait dengan pelaksanaan pemakaian protokol-protokol kesehatan ini di pelayanan.
Kemudian yang ketiga adalah faktor daripada fasilitas kesehatan itu sendiri.
Di antaranya adalah tata kelola ruang.
Karena salah satu resiko yang terjadi adalah kita berada dalam sebuah ruang yang itu kemudian memicu terjadi.
Aerosol atau airborne yang kemudian bisa mengakibatkan viral load di dalam satu ruangan itu sehingga kita terpapar.
Artinya kita berada di dalam lingkungan pelayanan yang kurang ventilasi, tidak ada exhaust atau tidak ada air purifier.
Nah, itu yang kemudian perlu untuk ke depan diciptakan untuk tata kelola ruang yang sehat, yang aman buat kita di dalam melakukan pelayanan.
Kemudian yang keempat baru terkait dengan permasalahan.
Permasalahan screening atau penapisan yang harus diperketat.
Karena beberapa kasus itu kita dapatkan karena proses screening atau penapisan yang kemudian pasien masuk di dalam ruang perawatan.
Yang itu kemudian tidak teridentifikasi di awal, tapi kemudian masuk dan akhirnya mengakibatkan terjadinya klaster fasilitas kesehatan tersebut.
Kemudian yang kelima adalah faktor APD, alat proteksi diri yang saat ini memang sudah tersedia, tapi saya kira perlu untuk tetap untuk diupayakan.
Untuk sustainability-nya atau keberlangsungannya ke depan.
Oke, Dokter Adib, tadi Idi Medan sampaikan bahwa ada kecenderungan bahwa dokter-dokter atau tenaga kesehatan yang meninggal ini tidak semuanya adalah mereka-mereka yang
Terjun langsung atau merawat pasien-pasien COVID-19.
Jadi kalau kita ambil contoh dua dokter yang kemarin 30 Agustus dini hari meninggal di Medan, Sumatera Utara merupakan dokter penyakit dalam.
Spesialis penyakit dalam dan juga ortopedi.
Artinya rentan sekali bagaimana perlindungan kepada mereka-mereka dokter tenaga kesehatan yang tidak berhubungan langsung dengan COVID-19 atau pasien COVID ini juga berisiko cukup tinggi, dok.
Ya, jadi kecenderungan ini sebenarnya sudah kita identifikasi dari awal.
Jadi sejak mulai kasus terpaparnya dan kemudian meninggalnya para teman sejawat kami di awal, itu sebagian besar memang dia tidak yang secara langsung merawat.
Artinya kalau kita bicara dalam satu kelompok profesi dokter yang melakukan perawatan, terutama yang saat ini dibutuhkan adalah spesialis paru,
Spesialis penyakit dalam, spesialis anestesi yang memang merawat di dalam ruang isolasi ICU, memang mereka cenderung lebih kemudian awareness-nya lebih tinggi.
Dan kemudian kelengkapan terkait dengan APD juga lebih safe.
Ya, tetapi terlepas dari itu problemnya.
Sehingga mau tidak mau sekarang kita harus melakukan proteksi terhadap semua pelayanan yang kita lakukan, tidak hanya yang pasien COVID saja.
Karena pasien-pasien non-COVID juga kita harus tetap berpikir untuk safety dan proteksi di dalam melakukan pelayanan.
Dr. Adib, banyak sekali yang mendesak IDI sekarang.
Dengan 100 dokter yang disampaikan ini meninggal dunia sejak pandemi COVID-19.
Bagaimana proteksi perlindungan kepada tenaga kesehatan, khususnya dokter ini, kemudian juga mitigasinya.
Seperti apa ke depannya? Artinya harus lebih ekstra lagi, termasuk juga mungkin pengadaan pemeriksaan kesehatan buat mereka-mereka yang ada di garda terdepan ini, dok.
Ya, betul. Jadi salah satu upaya yang kita harapkan di dalam perlindungan dan
Keselamatan para tenaga medis dan tenaga kesehatan.
Yang pertama adalah kita harus menjaga stamina para tenaga medis dan tenaga kesehatan.
Artinya perjuangan ke depan melawan COVID ini masih panjang.
Sehingga kita harus benar-benar mengupayakan keselamatan tenaga medis dan tenaga kesehatan ini untuk ditunjang dengan mulai dari beban pekerjaan.
Jadi jam kerja pun juga harus kita perhitungkan supaya tidak terjadi potensi kelelahan.
Kemudian nutrisi tambahan yang saya kira itu juga dibutuhkan.
Kemudian standarisasi fasilitas kesehatan yang itu bisa meminimalisir resiko.
Terus kemudian salah satunya yang kita harapkan adalah kita bisa mendapatkan akses untuk mendapatkan PCR swab gratis periodik kepada para tenaga medis dan tenaga kesehatan.
Dan terakhir kita harapkan ini menjadi perhatian negara untuk muncul sebuah komite keselamatan tenaga medis dan tenaga kesehatan di Indonesia.
Yang itu bertujuan untuk memaksimalkan peran-peran untuk melindungi dan menyelamatkan para tenaga medis dan tenaga kesehatan.
Oke, baik. Terima kasih Dokter Adib Kumaydi. Kita doakan semoga seluruh tenaga kesehatan kita tetap optimal, tetap maksimal, dan yang pastinya tetap menjaga kesehatan.
Terima kasih, selamat malam.
Terima kasih. Malam.